Warga ibu kota harus waspada karena kasus demam berdarah dengue mulai merebak.
Kepala Bidang Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Dinas Kesehatan DKI Jakarta mengatakan,
Telah terjadi peningkatan kasus demam berdarah dengue di Jakarta.
Sejak Agustus 2021 hingga akhir Desember 2021.
Bahkan tren ini diprediksi akan berlanjut hingga April 2021.
Demam berdarah denggi memiliki gejala awal yang khas.
Yaitu demam mendadak tinggi antara 38,3 hingga 39 derajat Celcius.
Sifat demam yang tiba-tiba meninggi ini menjadi pembeda dengan demam
Yang terjadi pada penyakit infeksi seperti tifoid atau leptospirosis.
Selain demam yang khas, demam berdarah denggi memiliki tiga fase penyebaran virus.
Sesuai pola patogenesisnya yang benar-benar harus dicermati.
Dan bila digambarkan berbentuk seperti pelana kuda.
Pertama adalah fase demam yang terjadi.
Pada hari pertama hingga hari ketiga.
Pada fase ini yang paling penting adalah melakukan screening.
Untuk mengetahui mana pasien demam denggi dan mana yang bukan.
Di sini juga dilakukan pemantauan berkala.
Untuk mencegah agar tidak terjadi perburukan gejala.
Seperti kebocoran plasma darah.
Pada tahap demam ini biasanya petugas medis memberikan terapi suportif.
Berdasarkan keluhan yang dialami pasien.
Bila pasien merasa demam akan diberikan obat antipiretik atau penurun panas.
Kalau pasien merasa mual dan muntah, akan diberikan obat penghilang mual dan seterusnya.
Dokter spesialis penyakit dalam dari Divisi Penyakit Tropik dan Infeksi FKUI Syarifah Syakina mengatakan,
Setelah fase demam, biasanya pasien demam berdarah denggi
Akan memasuki fase kritis yang ditandai adanya kebocoran plasma darah.
Yang dapat dibuktikan dengan pemeriksaan laboratorium.
Di mana terjadi peningkatan hematokrit dan hemoglobin.
Dan fase ini terjadi pada hari keempat, kelima, dan keenam.
Nah, begitu masuk fase critical phase.
Atau fase yang mulai ditandai dengan adanya kebocoran plasma.
Di situ kita mulai harus intensifikasi penghitungan kebutuhan cairan pasien.
Karena di sini titik di mana risiko terjadinya shock pada pasien denggi menjadi lebih besar.
Nah, pada saat di titik fase kritikal di hari keempat, hari keenam,
Biasanya pemantauan pemeriksaan darah akan menjadi lebih rutin.
Bahwa sebagian ada yang memperketat dalam 12 jam sekali.
Atau bahkan 6 jam sekali tergantung derajat beratnya klinis dari pasien.
Pada hari ke-7, 8, dan seterusnya, pasien DBD akan mengalami fase konvalesens atau penyembuhan.
Pasien sudah mulai bisa makan dan secara laboratorium juga terjadi perbaikan.
Hematokrit dan hemoglobin mulai kembali normal, trombosit juga mulai meningkat.
Terapi yang diberikan adalah roboransia seperti vitamin.

Anak dan orang dewasa yang terkena demam berdarah denggi tetap harus ditangani, dipantau.
Jangan sampai terjadi infeksi denggi berulang.
Bila hal ini terjadi, maka dapat menyebabkan komplikasi atau perburukan gejala klinis, terutama pada orang dewasa.
Arman Helmi, Andriawan Saputra, Jakarta.